Pemerintah resmi memberi subsidi kendaraan listrik.
Angkanya sudah ditetapkan sebesar 7 juta rupiah per unit.
Untuk satu orang penerima.
Subsidi diberikan untuk pembelian baru ataupun konversi.
Bantuan akan diberikan dalam bentuk potongan harga.
Menteri Perindustrian Agus Gumiwang Kartasasmita mengatakan,
Sepeda motor listrik yang bisa menikmati subsidi ada tiga.
Yaitu Selis, Volta, dan Gesit.
Sementara mobil listrik yang bisa menikmati subsidi.
Yakni Hyundai Ioniq 5 dan Wuling Rev.
Namun demikian, Agus belum merinci soal teknis.
Pemberian bantuan untuk mobil listrik.

mengusulkan pemberian bantuan pemerintah
Mengusulkan pemberian bantuan pemerintah terhadap pembelian sepeda motor EV.
Calon pembeli tinggal datang ke dealer motor listrik.
Lalu pihak dealer akan memeriksa data calon pembeli.
Berdasarkan NIK KTP.
Syarat masyarakat yang menerima bantuan ini.
Antara lain penerima kredit usaha rakyat.
Penerima bantuan usaha mikro.
hingga pelanggan listrik dengan daya empat ratus lima puluh hingga sembilan ratus volt ampere
pemberian bantuan diberikan kepada masyarakat
khususnya pelaku usaha mikro kecil
Pemberian bantuan diberikan kepada masyarakat.
Khususnya pelaku usaha mikro kecil menengah atau UMKM.